Tapi aku lakuin itu soalnya Maya sayang banget sama kamu. Dia udah jatuh cinta.
Sama kamu, Sat. Tapi perasaan itu nggak bisa dipaksain, Wi. Cinta itu butuh proses. Dan cinta itu nggak datang.
Dengan gampang kepada setiap orang.
Aku sayang banget sama kamu, Wi.
Waktu itu sebenarnya aku pengen ungkapin perasaan aku.
Makanya aku beliin kamu gaun.
Aku pesan semua makanan yang enak-enak khusus kita berdua.
Dan aku sewa juga restoran itu hanya untuk kita berdua.
Gak perlu panik, Wi.
Aku nggak minta kamu untuk jawab sekarang kok.
Aku cuma ingin ngungkapin semua perasaan aku ke kamu.
Aku udah ngecewain kamu.
Sekarang perasaan aku lebih lega.
Aku ngerasa lebih bebas sekarang.
Aku permisi dulu ya.
Besok kita ketemu di warung ya.
Assalamualaikum.
Apa ini saatnya aku benar-benar merelakan kamu, Wi?
Apa emang seberat ini untuk ikhlas dan berkorban?
Sekarang.
Dalam hati aku.
Aku sayang sama kamu. Tapi di
Di satu sisi aku nggak bisa.
Buat kamu dari Satria.
Aku gak bisa. Karena dia saudara sepupu aku sendiri.
Mungkin aku harus.
Melupakan kamu. Aku harus ungkap. Aku
Harus melupakan.
Kamu.
tapi dia salah

aku harus berkampung
Aku gak bisa, Wi.
aku tak bisa
Aku gak bisa melupakan kamu.
Jangan begitulah, Pak.
Saya janji akan mempergunakan dana itu dengan sebaik-baiknya.
Masalah dengan Jos.
Saya janji tidak akan terulang lagi.
Bapak tidak akan menarik dana itu, kan?
Saya tidak bisa.
Dana ini tidak sedikit, Pak.
Kejadian kemarin cukup bikin saya trauma.
Bapak sudah ditipu sama orang yang bernama Jos itu.
Gimana kalau Bapak ketipu sama orang lain lagi?
Saya mengerti maksud Bapak.
Tapi saya juga mohon kebijaksanaannya, Pak.
Kasih saya kesempatan sekali lagi.
Saya tidak bisa.
Modal tetap saya tarik.
Dewi ke mana ya? Katanya mau
Gelas udah, poci udah, apalagi ya?
Duh, perasaan tadi Satria nitip apa gitu.
Kok aku jadi pikun gini ya?
Sayang banget kan kalau harus bolak-balik.
Pak Josh udah ngembalin uangnya Pak Jimmy kan?
Kalau udah, saya mohon maafin ya. Dia kan udah insaf.
Penjahat kok dibelain.
Kamu tahu, sekali penjahat dia tetap penjahat.
Dan kalau kamu belain dia, kamu sama jahatnya dengan dia.
mak ini kunci mak pecah
Mbak harus ganti rugi.
Pak, saya minta maaf, Pak. Saya benar-benar nggak sengaja, Pak.
Mbak pokoknya harus ganti rugi nih Guci.
Tadi saya disenggol orang, Pak. Saya nggak sengaja.
Pokoknya saya nggak mau tahu. Mbak harus ganti rugi nih guci.
Aduh, tapi saya nggak punya uang, Pak, beneran.
Terserah Mbak. Pokoknya Mbak mau jual tanah, mau jual rumah.
Pokoknya Mbak harus ganti rugi nih kunci ini.
Nggak tahu.
Pokoknya nggak mau tahu. Saya juga nggak bisa ganti ini punya majikan saya.
Pak, kayaknya itu Non Dewi, Pak.
Dewi, kamu yakin? Lagi ngapain dia?
Sepertinya lagi dimarahin orang, Pak.
Dimarahin gimana? Yaudah, yaudah, kamu stop, stop, stop.
Dia hari jam berapa dia?
Arah jam 11, Pak.
Asal Mbak tahu ya, sampai mampus pun saya nggak bisa ganti guci ini.
Aduh.
Sat, bantu aku, Sat.
Aku nggak sengaja mecahin guci.
Kok bisa sih, Wi?
Tadi aku disenggol sama orang, demi Allah bukan aku, Sat.
Demi Allah, Sat, aku nggak bohong.
Udah, mas, nggak usah ribut-ribut. Gini aja, saya yang ganti semua kerugian Mas. Berapa saya harus bayar?
5 juta, ya ampun, Sat.
Udah kamu tenang aja ya.
Sat, aku janji ya, nanti uang kamu aku gantiin.
Aku nggak tahu kenapa, tapi kayaknya orang itu sengaja deh nyenggol aku.
Terus dari jauh, kayaknya dia mirip Pak Jimmy.
Orang yang waktu itu marah-marah sama kamu.
Kayaknya nggak mungkin kamu seceroboh itu.
Kayaknya kamu benar deh.
Pasti dia yang membuat kamu susah.
Sebenarnya ada apa sih?
Aku juga nggak tahu, Sat.
Yang jelas dari awal dia benci banget sama aku.
Apalagi setelah aku bantuin Pak Josh kabur.
Bisa aku kasihan sih.
Padahal akhirnya uangnya balik juga kan?
Aku akan selalu melindungi kamu.
Kamu tenang aja ya.